Selain ketupat, makanan opor selalu ditunggu di hari Lebaran.
Opor yang biasanya disantap berkuah.
Di tangan seorang ibu kreatif di Bandung menyulapnya menjadi kue kering.
Tidak hanya itu, tidak hanya unik, bentuknya pun dibuat menarik seperti paha ayam.
Kue kering selalu menjadi makanan pelengkap saat Hari Raya Idul Fitri.
Sementara opor menjadi hidangan yang ditunggu setiap anggota keluarga di rumah.
Namun, apa jadinya jika kedua makanan ini disatukan dalam satu santapan?
Yaitu kue kering rasa opor.
Jadi dari mulai daging ayam yang dibumbui rempah-rempah.
Dan kemudian dikeringkan hingga menjadi kaldu seperti ini.
Langsung masukin ya, Bu ya.
Cara membuatnya pun juga sama seperti membuat kue kering lainnya.
Adonan yang telah kalis dibentuk menyerupai paha ayam.
Dan ditusuk dengan stik kue keju.
Kue kemudian dipanggang selama 35 sampai 50 menit.
Dengan suhu 150 sampai 180 derajat. Cantik aja.
Dulu kan awal mulanya tuh tergerak dari pas Ramadan.
Pas Ramadan tuh apa ya kira-kira yang bisa dibawa?
Tapi bentuk ini tentunya terpikir pada waktu ayam mahal juga.
Pas ayam mahal, terus orang-orang kan mencari ayam.
Ayam sulit, akhirnya kita bikin.
Wah, gimana kalau caranya kita bikin opor aja.
Bentuknya juga kan antik ya, lucu pakai apa kayak paha ayam gitu.
Rp85.000.
Dian.